Harga kecapnya nggak segini lah.
Kalau nggak percaya, cek toko sebelah.
Kepiawaian Ernest Prakasa menulis dan menyutradarai film.
Dituangkan kembali melalui proyek terbarunya.
Cek Toko Sebelah berkisah tentang seorang pemuda yang dihadapkan suasana pelik.
Saat ayahnya meminta Erwin, yang diperankan Ernest, Lebih manis.
Untuk mewarisi toko kelontong keluarganya.

Seperti tadi, jadinya unik sekali gitu. Hanya dialog itu hanya works kalau ditaruhin Kaesang di situ gitu. Jadi kita dapat ironinya, terus kita.
Suka banget, tawarin ke Kaesang, aku WhatsApp ke Kaesang, ini ada skrip seperti ini, mau nggak lu main jadi
Si orang ini, terus dia langsung, wah lucu bang, lucu, aku mau.
Wah, gue yang seneng banget gitu Kaesang mau.
Selain Kaesang, untuk semakin menghidupkan komedinya,
Ernest mengumpulkan 20 komika dan YouTubers.
Yang siap mengocok perut.
Lucu, jadi sebenarnya karena aku partnya serius.
Nggak boleh cowawakan atau ketawa-ketawa.
Di bagian itu mereka lucu, jadi akunya yang nahan ketawa gitu.
Bukan berarti dari drama terus jadi komedi, enggak.
Jadi memang hampir keseluruhan karakter Yo.
Nanti lumayan ya lempeng-lempeng aja gitu.
Yang malah emosional sih, malah lebih. Harapan semua impian. Kamu ke sana.
Cek Toko Sebelah bisa jadi pilihan hiburan Anda menutup 2016.
Film ini bisa Anda saksikan di bioskop mulai
8 Desember.
Gria Putri, Jakarta.
Nih roti nih depan mata.